Soundbite of the Week kali ini akan kita awali dengan sejumlah persoalan di Kementerian Keuangan yang terus menjadi sorotan publik.
Mulai dari kekayaan Rafael Alun Trisambodo yang fantastis hingga dugaan transaksi janggal senilai 300 triliun rupiah dari ratusan pegawai Kemenkeu.
Saking kesalnya nih dengan bawahannya, Menteri Keuangan Sri Mulyani langsung menindaklanjuti seluruh tindakan korupsi, fraud maupun kriminalitas.
Dan akan mengenakan sanksi hukum disiplin terhadap 352 pegawai terkait transaksi janggal.
Dari surat-surat tersebut, kita telah melakukan tindak lanjut semuanya.
Jadi kalau kemarin Pak Mahfud memberikan impresi seolah-olah tidak ada tindak lanjut, kami ingin meluruskan sore hari ini.
Seluruh surat yang dari PPATK yang dikirim ke kami.
Baik itu adalah permintaan dari kami 185 atau yang merupakan inisiatif PPATK 81, semuanya ditindaklanjuti.
Kita telah menindaklanjuti audit investigasi sebanyak 126 kasus.
Dan rekomendasi hukuman disiplin diberikan kepada
Bagus, Bu, pastinya banyak yang mendukung terus penelusuran pejabat-pejabat nakal ini ya.
Dan saya juga yakin netizen plus 62 juga akan dengan senang hati membantu mengungkap mereka yang doyan pamer harta di media sosial.
Nah, sekarang kita bergeser ke awal pemicu semua kekisruhan ini.
Yaitu apalagi kalau bukan kasus penganiayaan terhadap David Ozora oleh Mario Dandi.
Yang tak lain adalah anak dari mantan pejabat Ditjen Pajak, bawahannya dari Ibu Sri Mulyani.
Dan dinilai terlibat dalam perencanaan.
Penganiayaan Polda Metro Jaya akhirnya menahan AG.
Anak yang berkonflik dengan hukum atau pelaku dalam kasus ini?
Malam ini tim penyidik kemudian untuk melakukan penangkapan dan dengan penahanan.
Kita akan melaksanakan penahanan negara kesejahteraan sosial.
Selama kurun waktu 7 hari, bisa diperpanjang lagi 8.

Dan mengingatkan AG ini tadi kekasihnya dari Mario Dandy ya, yang katanya saat ini sudah putus.
Kita ke kasus lain yang juga sempat membuat publik geger.
Apalagi kalau bukan pembunuhan Brigadir Yosua.
Belakangan diketahui Barada Richard Eliezer, sang justice kolaborator,
Tidak lagi mendapat pelindungan dari Lembaga Pelindungan Saksi dan Korban.
Pencabutan pelindungan ini buntut dari penayangan wawancaranya dengan sebuah stasiun televisi swasta.
Surat keberatan kepada pimpinan media tersebut dan meminta agar wawancara tidak ditayangkan karena terdapat konsekuensi.
dan meminta agar wawancara tidak ditayangkan
Saudara RE. Namun dalam pernyataan.
Pada kenyataannya, wawancara terhadap saudara RE tetap ditayangkan pada Kamis malam.
Pukul 20.30 WIB.
Atas hal tersebut maka Kamis 9 Maret.
2023, LPSK telah melaksanakan sidang Mahkamah Pimpinan LPSK.
Dengan keputusan untuk menghentikan perlindungan kepada saudara LE.